Kang Ujang ke mana? Kok belum datang?
Ke Garut lagi?
Ke tempat Kang Mus lagi atau ke mana?
Ke tempat Kang Mus.
Ada rapat luar biasa antara direktur sama komisaris.
Saya melihat masa depan.
Sama saya.
Juga. Sekarang.
Kita nggak usah mikirin lagi dia.
Saya urusan keamanan.
Kamu urusan parkiran.
Kamu urusan narik uang iuran dari pedagang.
Tadi malam saya merenung.
Soal hubungan saya sama Yasmin.
Memang kamu sama dia udah ada hubungan?
Andaikan dia bintang.
Saya sebetulnya cuma fans.
Setelah saya pikir-pikir.
Dengan keadaan saya seperti sekarang ini.
Tapi Yasmin enggak.
Setelah saya pikir pikir lagi.
Secara lebih mendalam.
Mungkin dia bukan tertarik sama saya.
Tapi semacam bintang yang bersikap ramah pada fansnya.
Kamu udah gak berharap lagi dia jadi pasangan kamu?
Tapi kalau takdirnya ternyata dia jodoh saya.
Saya nggak akan melawan takdir.
Jadi lelaki jangan terlalu baper atuh ya. Ngopi dulu.
Masih panas tahu. Ayah nanti mau ke Garut.
Kan pakai motor. Masa bawa domba susah.
Tetap aja repot. Ya udah, boneka.
Keponakan domba ada.
Biasanya kan nggak pernah dibawa.
Apa-apa. Mulai sekarang.
Biasa.
ayah nanti mau ke garut
kalian pulangnya mau dibawain apa
aku mau dibawain domba
ayah kan pakai motor
masa bawa domba susah
gak usah bawa yang besar
ya udah boneka bonekaan domba
bunda mau dibawain oleh apa
biasanya kan gak pernah dibawain apa apa
biasanya kan gak pernah dibawain apa apa
mulai sekarang mau dibiasain
Kenapa Akang dari tadi?
saya maunya masjid ini bukan cuma direnovasi
Saya maunya masjid ini bukan cuma direnovasi.
Biar kalau Jumatan.
biar kalau jumatan
Atau bahkan ketika sholat Id.
Semua jamaah bisa tertampung.
Di dalam masjid.
Nggak sampai sholat sambil terjun.

Saya sudah punya gambar bagaimana kalau masjid ini.
Mungkin renovasi seperlunya dulu.
Sementara hanya diperbaiki saja.
Mengganti kayu.
Kayu yang sudah.
Keropos, mengganti kaca yang pecah. Mungkin di

Setelah rembukan, sholat Isya.
Kalau gitu mah.
Mending besok siang.
Ada kecimpring yang udah bisa diantar ke toko?
Kamu mau naik pangkat?
Kamu yang ngantar kicimpring sama ranginang ke toko-toko.
Sekarang, sebelum menjalankan tugas kamu yang baru,
Bikinin kopi dulu buat saya.
Maaf, sekarang saya sudah naik pangkat.
Nanti saya kasih catatan.
Kang Ujang ke mana?
Kok belum datang?
Ke Garut lagi?
Ke tempat Kang Mus lagi atau ke mana?
Ke tempat Kang Mus.
Ada rapat luar biasa.
Antara direktur sama komisaris.
Saya melihat masa depan saya.